Kodam 1 Bukit Barisan melakukan pengosongan rumah dinas TNI Angkatan Darat yang dihuni.
Anggota Batalion Artileri Medan 2 105 Kilat Sumagan yang terlibat penyalahgunaan narkoba.
Senin siang. Tindakan itu dilakukan sebagai pembelajaran dan wujud komitmen TNI dalam perang terhadap narkoba.
Puluhan anggota TNI Kodam 1 Bukit Barisan melakukan pengosongan dua rumah dinas.
Di Komplek Batalion Artileri Medan 2, 105 Kilat Sumagan di Deli Serdang, Sumatera Utara.
Rumah tersebut dikosongkan setelah dua anggota TNI penghuninya ditangkap petugas Pomdam 15.
Karena memiliki dan menggunakan narkoba di tempat hiburan malam di Medan, Minggu malam.
Semua barang milik Praka AI dan Praka AKR diangkut keluar rumah.
Keluarga yang berada di rumah menangis dan pasrah saat isi rumah mereka diangkut oleh petugas.
Pengosongan rumah dilakukan sebagai sanksi tegas.
Terhadap anggota TNI yang terlibat penyalahgunaan narkoba.
Dan bentuk pembelajaran agar tidak terjadi lagi penyalahgunaan narkoba.
Ini sebagai salah satu untuk membuat efek jera, kemudian untuk memberikan efek kepada seluruh anggota yang lainnya.
Pasca penangkapan dua anggota TNI, Komandan Batalion Artileri Medan 2105 Kodam 1 Bukit Barisan,
Mengumpulkan anggotanya di lapangan upacara.
Semua personel diingatkan agar tidak terlibat penyalahgunaan narkoba.
Selain itu, istri anggota TNI diimbau agar mengadukan suaminya kepada komandan jika terlibat peredaran narkoba.
Agus Supratman, Medan.